Kenaikan harga beras kembali mencuat belakangan ini, banyaknya gagal panen diklaim pemerintah membuat stok beras menyusut sehingga harga beras naik.
Apakah langkah yang tepat membuka keran impor beras di saat musim panen yang akan segera tiba?
Bagaimana juga dengan kesimpang siuran data stok beras antar kementerian yang mempengaruhi kebijakan pemerintah?
Kami akan bahas dalam segmen The Analyst. Sudah bergabung bersama kami di studio Ketua Umum Persatuan Penggilingan Padi dan Pengusaha Beras Indonesia atau Perpadi, Sutarto Alimoeso. Selamat sore Pak Sutarto, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business. Selamat sore Mas Yang menjadi permasalahan sekarang adalah data stok beras yang juga akhirnya nanti menjadi tolok ukur.
Tidak gitu ya. Kalau dari Perpadi sendiri punya tidak Pak data stok beras sendiri seperti yang diklaim sama Kementerian Pertanian maupun juga dari Kementerian Perdagangan?
Ya, kami punya anggota lebih dari 182 ribu.
Yang 172 ribu adalah penggilingan padi kecil, kemudian penggilingan padi menengah itu kira-kira sekitar 8 ribu, yang besar sekitar 2 ribu.
Nah, yang kecil ini biasanya memproduksi beras medium karena kemampuan alat peralatannya.
Nah, kemudian yang besar baru.
Menengah itu memproduksi beras premium.
Nah, kemudian memang pada akhir akhir ini kan terjadi kenaikan harga sejak bulan September.
Yang diklaim karena stoknya menyusut gitu ya.
Dan sebenarnya siklus tahunan itu produksi kita itu akan surplus bila dibanding dengan konsumsi ya, itu antara bulan akhir Februari sampai dengan Agustus.
Mulai September memang cenderung turun di bawah.
Jadi sebenarnya kalau situasi yang surplus ini tidak mampu menutup kekurangan yang di sini, pasti akan terjadi pergerakan harga tadi.
Nah, inilah mulai September ternyata terjadi pergerakan harga.
Pemerintah kemudian, oh ini ada persoalan persoalan di middleman dan sebagainya, kemudian dikeluarkanlah HET.
Ternyata harga tetap naik.
Nah, kemudian Perpadi sendiri kami berkumpul dengan seluruh pimpinan daerah.
Kami kumpul bulan Oktober, kita lakukan evaluasi, ternyata memang pasokan gabah itu berkurang.
Memang berkurang dan harganya itu naik terus.
Jadi kalau pada waktu ditetapkan HET itu kira-kira Rp4.000, pada saat bulan Oktober itu sudah mendekati Rp5.000.
Nah, kemudian ini kita evaluasi lagi.
Bulan Januari, tanggal 6 Januari yang lalu, kami kumpul lagi seluruh Indonesia.
Kami kumpulkan, kami tanyakan lagi apa persoalan yang di lapangan.
Ternyata memang karena di lapangan kan disampaikan bahwa tidak ada beras medium.
Nah, ternyata memang penggilingan padi kecil itu lebih dari separuh tidak bisa berproduksi lagi.
Karena harga sudah di atas 5.000.
sehingga tidak mau menjual rugi
Menjual rugi seperti itu petani ya.
Karena ada patokan 9.000.
Nah, makanya terjadilah kelangkaan.
Tanda petik ya, tidak semua daerah tentunya.
Semua tahu itu ada beberapa daerah yang potensi yang memiliki produksi lebih.
Tapi sebenarnya kita itu masih mengandalkan Pulau Jawa.
Oke, tapi sebenarnya kalau dari stok sendiri.
Perpadi melihat sebenarnya kalau harganya memang dijual nanti sesuai dengan standar ataupun produksi.
Biaya produksi di petani sebenarnya tidak ada kelangkaan stok seperti itu, Pak.
Pada dasarnya yang disebut dengan kelangkaan stok atau tidak.
Ini kan ada hubungannya tadi itu dengan harga kan.
Harga, kemudian ternyata kan penggilingan padi kecil juga tidak mampu mengadakan gabah dan menggiling.
Sehingga kan menjadi berkurang kan.
Karena para penggiling kecil ini tidak memproduksi lagi seperti itu.
Tidak bisa memproduksi.
Karena tadi itu harga yang bisa yang besar karena dia mampu memproduksi premium.
Sehingga mulai Oktober itu pemerintah melakukan operasi pasar.
Nah, ternyata operasi pasar pun tidak mampu meredam.
Jadi artinya apa? Ini pasti ada sesuatu hal lain yang persoalannya adalah kenapa kok ini naik terus?
Oke, karena ternyata HET itu yang sebenarnya harusnya tidak perlu ada gitu.
Karena kalau bisa fleksibel angkanya, para petani penggiling kecil pun juga sampai saat ini masih akan terus menggiling.
Kalau mereka tetap dapat untung seperti itu kan?
Sebenarnya itu yang pernah kami usulkan.
Het untuk medium.
Mohon ditunda dulu supaya mereka pun bisa menggiling.
Kalau dia bisa menggiling, artinya medium pun bisa menggiling.
Tapi ini persoalannya, ternyata kan premium pun juga naik.
Sehingga harga premium naik, apa yang terjadi di lapangan itu sebenarnya kan kita selalu monitor. Apa sih persoalan di lapangan? Yang pertama pasti yang dimonitor adalah ramalan produksi.
Ramalan produksi sekarang tidak.

Padahal ini penting untuk menentukan langkah berikut.
Yang kedua, stok yang ada di Bulog.
Ternyata selama tahun 2017 dengan penggunaan dengan sergap dan sebagainya, stoknya pengadaannya juga jauh di bawah target.
Walaupun Kementerian Pertanian mengatakan bahwa stok aman ada 1 juta ton di gudang-gudang Bulog.
Satu juta itu, apalagi sekarang tinggal
800 ribu lebih.
Ini adalah stok yang tidak aman.
Karena negara kita negara besar, kita tahu bahwa Indonesia itu satu bulan perlunya sekitar 2,5 sampai 3 juta.
Kalau kita hanya punya 800 ribu ton, manakala terjadi bencana alam dan sebagainya, padahal dia harus mengeluarkan, itu sangat tidak aman.
Makanya waktu yang lalu itu kita sepakati bahwa minimum itu stok itu harus ada 1,5 sampai 2 juta ton.
Oke, sehingga sebenarnya gini, kalau tidak ada HET, kita berandai-andai gitu ya, kemudian juga harga gabah mengikuti pada saat harga pasar saat ini bergerak gitu.
Sehingga sebenarnya tidak perlu lagi ada impor beras.
Tapi persoalannya begini, kalau dibiarkan terus itu juga akan terjadi konsumen tidak akan bisa beli.
Dan saya tahu konsumennya itu siapa? Sebagian besar juga petani.
Karena petani kita itu menjualnya tebasan, tidak pernah dia menyimpan sekarang ini.
Cenderung tidak menyimpan.
80% ditebaskan di sawah.
oke jadi tidak ada
Sehingga pada akhirnya dia membeli.
Nah, kalau dia menjual pada saat menjual murah, kemudian pada saat membeli mahal, kan nggak adil gitu kan di sini.
Maka dari itu ini yang harus betul-betul diikuti terus. Kalau.
Dan kita tahu pada bulan-bulan mulai September sampai dengan awal Februari itu memang masa paceklik disebut.
Pemerintah mengatakan memang ada upaya.
Upaya sebagainya supaya tidak ada paceklik.
Tapi ternyata ini dengan tadi itu, dengan sulitnya gabah, harga beras yang naik, harga gabah yang naik.
Pasokan, salah satu pasokan ke mana Cipinang juga menurun.
Ini kan menjadi indikator.
Jadi menurut Anda impor ini sudah langkah yang mau tidak mau diambil pemerintah.
Sebenarnya langkah impor ini sebaiknya mestinya.
Dilakukan jauh sebelum harga naik.
Pada saat mulai paceklik di akhir.
Mulai paceklik dan kita kan sudah bisa berhitung.
Sebenarnya mestinya bulan Juli, Agustus itu harusnya sudah diputuskan.
Sehingga apa? Tidak terjadi tadi itu harga bergerak.
Tapi mungkin karena pemerintah tidak mengimpor karena data dari Kementerian Pertanian yang mengatakan bahwa.
Oh aman, semua beras di stok Bulog aman untuk beberapa bulan ke depan.
Tapi kan itu kan akan dikoreksi oleh harga kan.
Ternyata harga kan naik.
Harga itu kan supply dan demand.
Ini yang harus diakui. Jadi.
Dan semua harus tahu puncak paceklik itu adalah bulan Januari dan awal Februari.
Ini yang betul-betul harus diperhatikan.
Nah, di samping itu sebenarnya ya ada satu instrumen yang mestinya dikeluarkan oleh pemerintah.
Di samping operasi pasar.
Ada instrumen yang dulu disebut dengan Raskin, sekarang Rastra.
Pada saat saat situasi seperti ini.
Seyogianya itu dikeluarkan.
Menyerang yang harga normal gitu ya.
Dan ini yang biasa dilakukan.
Ada stoknya untuk Rastreto menurut Anda?
Nah, makanya yang 800 ribu itu keluarkan saja gitu.
Nah, sehingga stoknya menjadi tipis, sehingga pemerintah akhirnya harus.
Oke, kita membicarakan sekarang dan juga untuk ke depannya.
agar tidak ada krisis beras
Krisis beras juga di negara kita sebagai pemakan beras gitu ya.
Sudah mau tidak mau harus impor untuk menambah stok.
Paling tidak apakah dengan adanya impor ini otomatis harga akan terkendali?
Dan juga nanti efeknya ke harga gabah petani seperti apa?
Karena potensinya juga akan menekan harga dari petani yang akan semakin merugi.
Jadi kalau kita bicara 500 ribu ton itu sangat kecil sebenarnya.
Dibanding dengan kebutuhan nasional.
Yang kedua, memang timingnya kurang tepat.
Sebenarnya timing yang tepat adalah sebelum mendekati panen.
Mengantisipasi gitu ya, jangan sampai sudah kekeringan stok gitu baru mau impor gitu ya Pak ya.
Kemudian justru yang lebih penting lagi, saya takutkan nanti pada akhir Februari dan bulan Maret April.
Pada saat panen raya kita ribut lagi.
Tapi ributnya apa? Harga gabah jatuh. Oke.
Harga gabah jatuh. Ini yang kita harus siap.
Nah, maka dari itu persoalannya apa? Persoalan mendasarnya itu nanti.
Panen raya pada musim penghujan, kalau tidak ada pengering, mesin pengering.
Itu akan terjadi kualitas yang.
Oke, kalau dilihat seperti memang manajemen dari perberasan ini.
Dilakukan pemerintah ini tidak efisien gitu ya untuk menekan dan juga mengantisipasi.
Dan juga nanti mengantisipasi ke depannya lagi untuk pada saat nanti ada panen raya.
Kemudian akan ada permasalahan lagi di sana seperti yang dikatakan.
Langkah sederhananya saja deh, Pak Sutarto seperti apa?
Saya kira begini, satu, kita memang harus membenahi sisi hilir.
Salah satunya adalah bagaimana kita memperbanyak pengering, mesin pengering pada saat panen raya.
Nah, kalau berikutnya adalah baru kita kembali lagi ke sisi hulu.
Sisi hulu kurangnya di mana? Ternyata yang memproduksi padi itu adalah petani-petani kecil.
Petani-petani yang lahannya sempit.
Mereka, apa yang dilakukan, mereka akan menanam sesuai dengan perintah bosnya.
Yang kedua, mereka akan segera menjual di lapangan.
Mestinya ini harus dibangun satu sinergi dan saya sudah menawarkan anggota kami yang 182 ribu ini.
Siap untuk bersinergi dengan kelompok-kelompok tani.
Het menurut Anda masih diperlukan untuk ke depannya?
Sebenarnya kalau betul-betul surplus, HET itu tidak perlu.
Yang penting justru pemerintah hanya berpikir kalau terjadi gejolak harga melebihi apa yang diperhitungkan oleh pemerintah, cukup.
Harga standarnya gitu ya.
Tapi tidak perlu mengeluarkan sampai peraturan pemerintah seperti itu.
Nah, maka dari itu pemerintah harus punya stok.
Siapa yang punya stok? Bulog harus diperkuat.
Jadi jangan Bulog ini tidak jelas penugasannya. Jadi harus betul-betul jelas diberikan.
Juga antisipasi pada saat musim mulai paceklik bahwa pemerintah sudah harus mulai impor.
Jangan sudah kekeringan baru impor sekarang.
Ya, kalau mau impor ya sejak awal.
Dan itu sebenarnya sudah bisa dihitung.
Diprediksi pada bulan Juli, tapi angka ramalan juga supaya dikeluarkan.
Oke baik, terima kasih Ketua Umum Perpadi Sultarto Alimuso sudah bergabung bersama.